Atap rumah yang bocor merupakan masalah yang harus diperhatikan dan segera diselesaikan.
Atap yang bocor bisa berkembang menjadi masalah baru yang lebih besar dan berbahaya.
Dampaknya bukan hanya bagi fisik bangunan, tetapi juga membahayakan penghuni rumah.
Seorang warga, Nani, bercerita rumah orang tuanya bocor cukup parah.
Walaupun sudah diperbaiki, saat hujan turun masih ada rembesan dan tetesan air di plafon rumah.
Kemudian ya ada rembes-rembes dari saluran-saluran air bawah, suka mungkin dari tikus apa-apa gitu, jadinya banjir kalau lagi mampet saluran.
Atap yang bocor bisa merusak plafon dan cat dinding.
Rembesan air akan berpengaruh pada bangunan dan membuat tembok rumah menjadi lapuk atau keropos di bagian dalam.
Menurut Project Director PT Prodekon Mitra Tama, Indu Widiantoro, sebelum membangun rumah pastikan bahan yang digunakan berkualitas.
Pemasangan genting pun harus tepat.
Agar tidak ada celah yang akan menimbulkan kebocoran.
Itu bisa kita lakukan di saat ada flek di dinding, kita langsung lapis dengan bahan tersebut.
Dan setelah dilapis dengan bahan tersebut dengan komposisi dan ukuran yang sudah ada anunya sih, ada metodenya sendiri.
Gitu ya, itu bisa dilakukan apa perbaikannya seperti itu.
Salah satu cara mencegah kebocoran pada bangunan adalah melapisi dinding dengan bahan pelapis anti bocor atau waterproofing.
Nantinya, bahan pelapis ini akan menutupi pori-pori pada permukaan dinding atau atap bangunan sehingga air akan terhalang dan tidak menembus permukaan.
Periksa secara rutin kondisi atap rumah.
Kalau masih ada tetesan air hujan, bersihkan saluran air pada plafon rumah agar tidak ada genangan yang bisa menyebabkan kebocoran.
Menjelang akhir tahun, Indonesia memasuki musim hujan. Pastikan rumah Anda terbebas dari kebocoran.
cara mengantisipasinya yang pertama selalu cek saluran air di rumah anda jangan sampai ada yang retak dan juga bolong
jangan sampai ada yang retak dan juga bolong jangan sampai ada yang retak dan juga bolong jangan sampai ada yang retak dan juga bolong
Yang akan menimbulkan rembesan di rumah Anda.
Yang kedua, pastikan atap rumah Anda tersusun dengan rapih, tidak ada retakan ataupun pergeseran.
Dan nantinya akan memasuki air hujan ke dalam rumah.
Dan apabila memang rumah Anda sudah terjadi kebocoran, segera langsung lapisi dengan lapisan anti bocor atau waterproofing.
Bella Mulahela, Edwin Arman, Jakarta.